Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Apa kabar pemirsa? Sehat?
Sudah kumpul bersama keluarga?
Atau masih di jalan?
Yang penting puasanya selesai.
Dengan rasa ikhlas, bahagia, dan dalam keadaan sehat.
Baik, kita akan lanjutkan dengan kisah-kisah berikut.
Sekiranya Anda punya seorang pemimpin.
Kemudian Anda berniat untuk silaturahim.
Kemudian ketika Anda datang ke rumahnya,
Dia hanya membuka pintu seperti ini.
Dan kemudian menutup pintunya.
Apa yang Anda rasakan?
Pasti Anda marah.
Atau kecewa, atau mungkin menangis.
Sekarang yang kedua.
Esokannya Anda datang lagi.
Dan pemimpin Anda membukakan pintu lebar-lebar untuk Anda.
Bagaimana rasa perasaan Anda?
Ya, itulah sifat manusia senantiasa ingin dibukakan pintu.
Ingin dibukakan jalan.
Sekarang pertanyaan berikutnya.
Sekiranya Anda sekarang menjadi pimpinan.
Lalu anak buah Anda mau datang.
Lalu Anda menutup pintu.
Bagaimana perasaan Anda?
Tentu Anda pun sama.
Harusnya membukakan pintu.
Itulah sifat fitrah manusia.
Dari Allah Al-Fattah.
Yang Maha Membukakan jalan.
Yang senantiasa ingin membuat manusia.
Ingin terdorong untuk memberikan jalan yang baik.
Dan apabila tidak membuka,
Maka alam akan membuka.
Tidak mungkin kita menutup negara kita.
Ketika era globalisasi tiba.
Semua terbuka dengan internet.
Tidak ada lagi bisa tertutupi.
Karena semuanya bisa dilihat dalam gadget.
Bahkan Indonesia masuk dalam MEA.
Masyarakat ekonomi ASEAN.
Semua terbuka, internet semua terbuka.
Kekuatan dari mana yang membuka itu?
Ya, dorongan besar.
Daya dorong besar untuk membuka segalanya adalah
Kekuatan dari Allah Al-Fattah.
Yang Maha Membuka Jalan.
Karena memang begitulah manusia.
Pernah berjanji kepada Allah Al-Fattah.
Agar jalan senantiasa terbuka.
Kita harus terbuka terhadap ilmu pengetahuan.
Agar kita tidak ketinggalan.
Untuk memberikan jalan dan maaf.
Hati kita senantiasa terbuka.
Untuk memberi dan menolong.
Karena
Kita telah berjanji.
Kepada Allah Al-Fattah.
Yang Maha Membuka Jalan.
Seberapa sering kita menutup pintu hati kita.
Seberapa sering kita menutup pintu jiwa kita.
Ketika orang datang dan kemudian mengatakan.
Tapi kita mengatakan tidak.
Berapa banyak kita menutup pintu.
bantulah aku menutup pintu
Hal-hal yang harusnya kita bisa lakukan.
Di bulan yang penuh rahmat dan barokah.
Kita kembalikan fitrah kita.
Di bulan yang penuh dengan keindahan kita.
Sejenak kita pikirkan.
Sudahkah kita mampu membuka hati kita?
Kepada orang-orang yang lemah di bawah kita.
Sudahkah kita mampu membuka pintu hati?
Kepada tetangga kita, keluarga kita.
Yang membutuhkan pertolongan kita.
Sudahkah kita membuka pintu jiwa?
Agar senantiasa menerima segala.
Perubahan yang terjadi pada kita.
Kalau tidak ingat bahwa dunia akan mengubah kita.
Ya Allah, ya Fattah.
Engkaulah yang membuka hatiku.
Maka bukalah hatiku.
Bukalah segala pintu rizkiku.
Bukakanlah segala perjalanan ke depan.
Agar kami mendapatkan jalan yang Kau rahmati.
Dan bukalah hati kami.
Agar senantiasa melihat cahaya-cahaya.
Yang tak mampu kami lihat.
Jangan biarkan mata kami tertutup oleh belenggu dan dosa.
Jangan biarkan telinga kami tertutup oleh kebencian dan kedengkian.
Jangan biarkan dada kami tertutup oleh amarah dan kesombongan.
Buka semuanya di bulan yang
Penuh rahmat dan barokah.
Agar fitrah dalam diri kami kembali bersinar.
Allahumma ya Allah.
Kami akan dalam keadaan hitam legam.
Tiada mampu melihat cahaya kebenaran.
Bukalah ya Rabb.
Agar kami mampu melihat kebenaran.
Yang senantiasa menjadi cahaya petunjuk jalan untuk kami.